Makasih ya, Pa.
Aku jadi penasaran. Oh iya. Benar ya, Mampat? Iya Pak Bos, saya juga baru tahu hari ini. Jadi kalau diizinkan,
Kalau kalian juga mau ganti ke toilet.
Timbang mules aja pakai laporan.
Lah coba itu.
Aduh, lagi ngapain sih?
Pak, kapan aku sekolah lagi?
Aku kangen sama teman-teman aku.
Pengen belajar sama main.
Papa janji secepatnya nanti Rena sekolah lagi ya.
Tapi besok pagi papa punya kejutan untuk Reina.
Kejutan apa, Pa?
Kalau papa kasih tahu nanti nggak kejutan namanya.
Makasih ya, Pa.
Aku jadi penasaran.
Oh iya?
Aku
itu ini apa apaan
bisa sih sliding yuk
Aku mau kasih tahu Encus kalau besok aku mau dapat kejutan dari papa.
Kasih tau Ncus. Mas, emangnya kamu bikin kejutan buat Rena apa? Ya rahasia lah. Kalau udah kasih tahu bukan kejutan namanya. Kok sama
Masih rahasia juga sih, Mas? Kamu nggak mau ngasih tahu? Enggak. Sedikit? Enggak. Soalnya kamu sering bocorin rahasia ke Rena.
Bisa dibuka? Halo, ada orang nggak di luar? Bisa tolong bukain pintunya nggak? Ini nggak bisa dibuka dari dalam.
Tolong, tolong, tolong bukain. Ada yang neror. Tolong. Suaranya kok kayak Catherine ya? Ah, apaan sih? Kenapa ya saya jadi mikirin Catherine?
Gak mungkin, gak mungkin ada Catherine di sini.
Mbak, tenang ya. Saya coba buka dari luar ya. Suaranya kayak Mas Randy.
Udah deh, Kat. Jangan mikirin Mas Randy terus.
Sedang saya usahakan, sebentar.
Mbak, tolong menjauh dari pintu ya.
Padahal aku mau lupain kamu, Mas.
Tapi kenapa kamu selalu jadi penolong aku?
Sih. Kamu gak apa-apa? Nggak apa-apa.
Makasih.
Nengok, jangan nengok.
Lupain Mas Randy, dia bukan apa-apa.
Dalam hidup lo.
Kok sikap Catherine aneh ya?
Apa dia marah?
Lo tuh ngapain sih, Kat?
Mikirin orang yang gak pernah mikirin.
Cowok kayak gitu mah gak usah dipikirin.
Bikin sakit hati tau gak?
Aduh, ngapain sih?
Aduh, Kat, lo gak boleh mikirin Mas Randy.
Lo harus lupain dia.
Maaf, Mbak mau ke ruangan mana ya?
Maaf Mbak, mau ke ruangan Pak Al.
Mau ngasih berkas dari PT El Nino Gemilang.
Pak Al kebetulan baru aja pulang.
Berkasnya dititip di saya aja.
Biar nanti saya yang sampaikan ke Pak Al.
Ya udah kalau gitu saya titip ya.
Kamu gak apa-apa?
Kayaknya dia marah nih.
Enggak, enggak.
Nggak usah.
Kalau saya minta maaf.
Nanti Catherine jadi berharap lagi.
Gak yakin sama diri saya sendiri.
Sekarang ke rumah Pak Al deh.
Tapi mau mampir dulu ke bakery.
Mas kok.
surprise nya apa
beneran kamu gak mau
Tahu aku surprise.
Apa?
beneran kamu gak mau
beneran kamu gak mau

Besok aja ya.
saya mau mandi dulu
Kejutannya buat Rena apa ya?
Kok.
kenapa aku lagi penasaran
kenapa aku lagi penasaran
kenapa aku lagi penasaran
Kamu mau temenin mama gak?
Jalan-jalan keluar.
Keluar.
Butuh stretching, mama kayak badannya kurang gerak deh.

Butuh buat jalan-jalan juga. Ya.
Selamat sore, Pak Randy.
Sorry ya, tolong bukain ya.
Saya mau masuk.